Ada yang luput dari perhatian kamu atau penyelidikan polisi?
Kematian Roy pun, aku dan Mas Al juga sering dipertemukan berkali-kali.
Kira-kira pendapat Mas Al tentang ini apa ya? Oke.
Ada apa ketemu saya?
Kerjaan saya banyak soalnya.
Lo itu sebenarnya kerja.
Cari apaan sih Al?
Uang tuh gak dibawa mati.
Sorry banget ya.
Bukannya aku sama Angga itu mau ikut campur urusan kamu.
Tapi sebagai sahabat.
Kita sangat peduli sama kamu.
Menurut aku sama Angga.
Satu-satunya cara untuk mempertahankan rumah tangga kamu seterusnya adalah.
Membuktikan bahwa Andin itu nggak bersalah atas kasusnya Roy.
Ya, maka dari itu.
Aku sama Angga itu pengen nyelidikin dan juga membuktikan.
Bahwa Andin itu nggak bersalah.
Dan kalau bisa.
Mau minta akses untuk.
Semua barang-barangnya Roy.
Jadi gini, Al.
Gue itu sangat berharap bisa menemukan informasi mengenai kematian Roy.
Gue pengen cek beberapa barang-barangnya Roy di sana.
Walaupun hanya sedikit.
Siapa tahu kita dapat petunjuk dari sana.
Ada yang luput dari perhatian kamu atau.
Penyelidikan polisi pada waktu itu?
Ada di rumah kamu atau di mana?
Semua barang Roy saya simpan di gudang.
Di kantor ini.
Saya pindahin ke sini semua.
terima kasih ya al
Thanks, Al.
Yaudah kalau gitu.
Ibu keluarganya Pak Jaja?
dengan suami saya
Kami minta.
Maaf, kami sudah melakukan tindakan.
Maksud dokter apa ya?
Aja tidak tertolong.
Bapak bicara apa?
Dengan suami saya di dalam, Pak.
Saya sama sekali belum bicara apa apa.
Saya cuma memperkenalkan diri tadi.
Tiba-tiba kondisi Pak Jaja menurun.
Padahal Pak Jaja satu-satunya saksi.
Tapi saya sama sekali belum bertanya apa-apa.
Bukannya gue jahat.
Tapi dengan begini gue aman.
Pak Jaja sudah meninggal.
Gak akan ada informasi lagi.
Jadi Pak Jaja, saksi dalam kasusnya Bu Andin, meninggal.
Saya harus laporin ini ke Pak Al.
Terus kenapa kamu kirim ini ke saya?
Apa kamu mempermainkan saya?
Masih di dunia.
Tapi janganlah kau.
Ini Mas Al ke mana sih?
Sibuk kali ya.
Ku yakin kau tahu.
Kamu kenapa sih, Din?
Masih aja nunggu balasan dari Mas Al.
Kamu masih berharap ya?
Dia peduli sama kamu.
Dan kau berharap pernikahan kamu sama Mas Al bisa bertahan.
Kenapa aku lupa sih?
Bahwa sebenarnya masalah udah melukai aku sedalam ini.
Kau jauh di mata.
Tapi.
tidak ada t secret